Setelah sempat dilarang beroperasi, transportasi umum telah diizinkan kembali mengangkut penumpang.
Namun, terdapat sejumlah persyaratan bagi warga yang akan melakukan perjalanan jauh menggunakan bus.
Penumpang bus diharuskan membawa kartu identitas, kartu keterangan kesehatan, serta surat tugas dari instansi tempat bekerja.
Jadi kita harapkan masyarakat yang memang akan melakukan perjalanan untuk kepentingan tertentu.
Seperti yang ada dalam surat edaran 04 dari gugus tugas, ya silahkan persyaratan dipenuhi.
Kita hanya melayani angkutannya. Sebelum membeli tiket, tunjukkan persyaratan dulu.
Kalau sudah syaratnya lengkap, ya sudah silakan beli tiket, kemudian nunggu di sini.
Pengurus Ikatan Pengusaha Otobus Muda Indonesia mengatakan,
Kebijakan mengizinkan transportasi umum kembali beroperasi tidak banyak membantu bagi pengusaha.
Pelarangan mudik membuat bus sepi penumpang.
Dampaknya ya jelas tetap tidak ada penumpang, sehingga yang diharapkan membantu pengusaha untuk bisa jalan melayani penumpang.
Malah saat ini yang terjadi adalah kita pun harus menanggung kerugian.
Karena penumpang sudah beli dan kita harus antar, walaupun jumlahnya tidak mencapai minimal biaya operasional.
Hal serupa juga diutarakan oleh pengurus PO Bus Garuda Mas.
Yang melayani rute dari Jakarta ke beberapa daerah di Jawa Tengah.
Jumlah penumpang yang menggunakan bus mereka tak lebih dari 10 orang setiap hari.
Sejak transportasi umum diperbolehkan kembali beroperasi.
Ya 10 orang, 7 orang, itu pun pelanggan kami.
Jadi kenapa kok 10 orang berangkat, orang itu kan rugi.
Ya, karena pelanggan kami sangat membutuhkan dalam keadaan yang sangat dia membutuhkan.
Sebanyak 86 jumlah perusahaan otobus yang melayani perjalanan ke berbagai daerah ke Pulau Jawa dan Sumatera.
Tersedia di Terminal Pulo Gebang.
Namun, di setiap PO, hanya 2 hingga 3 bus saja yang diizinkan untuk mengangkut penumpang.
Rio Abadi, Maranatha, Jakarta.